Tampil sebagai tuan rumah, Persija Jakarta tak mampu menaklukkan sang tamu Persib Bandung dalam laga lanjutan Liga 1.
Laga yang digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini berakhir dengan skor 1.
Dan untuk mengulas hasil pertandingan telah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Angga, tim mana yang terlebih dahulu terlihat dominan dalam laga ini?
Ya, Alfian, memang pertandingan antara big match di Liga 1 antara Persija Jakarta melawan Persib Bandung baru saja usai.
Dan akhirnya pertandingan ini harus berakhir dengan skor sama kuat 1-1.
Sebenarnya kalau kita mencoba menganalisa jalannya pertandingan tadi, Persija Jakarta sebenarnya cukup mendominasi jalannya pertandingan.
Di babak pertama ini beberapa peluang terjadi lewat kaki Marco Simic dan juga Bruno Matos.
Dan juga dari sayap Persija yang diisi oleh Yogi Rahardian dan Riko Simanjuntak ini cukup menyulitkan barisan pertahanan Persib Bandung.
Namun hingga 45 menit babak pertama usai, skor tetap berakhir dengan kedudukan sama kuat tanpa gol.
Dan di babak kedua akhirnya Persija mampu membuka keunggulan lewat tandukan dari Marko Simic memanfaatkan tendangan pojok.
gol ini terjadi di menit ke tujuh
ke-74.
Namun sayangnya keunggulan Persija ini tidak dapat bertahan hingga pertandingan usai.
Di mana Persib Bandung mampu menyamakan kedudukan di menit injury time lewat gol dari Arthur.
Dan hasil ini sekaligus membuat kedua kesebelasan harus puas berbagi imbang angka 1-1.
Ini juga sekaligus membuat Persib Bandung kembali gagal mencatatkan kemenangan bila bertanding di Jakarta.
Angga, kalau kita berbicara tentang hasil
Satu sama ini, bagaimana posisi Persib maupun Persija untuk klasemen sementara di liga ini?
Ya, kalau kita berbicara performa antara Persija dan Persib Bandung sebelum pertandingan ini,
Persib Bandung ini sebenarnya mencatatkan hasil kurang baik.
Di dua pertandingan sebelumnya, Persib Bandung mengalami kekalahan di kandang dari Bhayangkara FC dengan skor 1-2.
Kemudian saat tandang ke Surabaya melawan Persebaya Surabaya.
Persib harus mengakui keunggulan Persebaya dengan skor telak.
Sementara Persija Jakarta sebenarnya di dua pertandingan terakhir mencatatkan hasil cukup baik.
Saat bertanding di semifinal Piala Indonesia melawan Borneo FC.
Persija Jakarta mampu menang agregat dengan Borneo FC dan maju ke final Piala Indonesia.
Kemudian di pertandingan Liga 1.
Persija Jakarta mampu menang 1-0 atas PSS Sleman.
Tapi dengan hasil imbang ini tentunya sebelum pertandingan Persija melawan Persib ini.
Persib berada di posisi 13 dengan angka mengumpulkan.
Sementara Persija Jakarta berada di posisi 14 dengan Persib dengan mengumpulkan 6 poin.
Sementara Persija dengan angka 5 poin.
Dan dengan hasilnya tentu di klasemen sementara.
Kedudukan Persija Persib tidak terlalu berbeda jauh.
Karena kedua tim hanya mampu bermain imbang dan hanya menambah satu angka di pengumpulan hasil angka di klasemen sementara Liga 1, Alfian.
Ya, kalau kita berbicara mengenai Persija dan juga Persib.
Bandung ini merupakan musuh bebuyutan.
Lalu berbicara tentang pengamanan sendiri.
Bagaimana pertandingan, pengamanan selama pertandingan dan akhirnya usai pertandingan seperti saat ini?
Apakah dari 13.000 personel yang diterjunkan pengamanan ini
Seperti apa yang terlihat di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini sendiri?
Kalau bicara pengamanan memang pertandingan klasik.
Pertandingan penuh gengsi antara Persija dan Persib ini mendapatkan atensi atau perhatian yang cukup besar dari pihak keamanan.
Karena sejarah dan rivalitas di dalam dan di luar.
Lapangan antara Persijaya dan Persib Bandung ini cukup kental.
Dan benar memang untuk pertandingan ini pihak keamanan TNI, Polri dan aparat gabungan.
Telah menyiapkan hampir 13.000 personil gabungan untuk mengamankan jalannya pertandingan.
Dan sebagai tambahan informasi,
Di pertandingan Persija melawan Persib tadi ini.
Sekitar 69 ribu tiket atau hampir 70 ribu penonton.
Hadir di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan untungnya tidak terjadi hingga saat ini.
Tidak terjadi insiden yang mengkhawatirkan atau keributan.
Karena seperti kita ketahui bahwa.
Tensi pertandingan antara Persija dan Persib ini memang selalu cukup tinggi.
Dan kalau kita ingat di pertandingan yang terakhir.
Pada bulan September tahun lalu.
Ini Persija melawan Persib bertanding di Stadion GBLA.
Pertandingan ini memakan korban.
Di mana saat itu salah seorang supporter Persija Jakarta.
Haringga Sirila harus tewas dikeroyok.
Oknum supporter Persib Bandung di area kawasan Stadion Gebela.
Di pertandingan hari ini.
Kita harap tidak terjadi insiden.
Karena seperti kita ketahui juga.
Pihak liga dan pihak keamanan.
Sudah melarang supporter dari tim tamu.
Untuk datang ke Jakarta.
Untuk menonton pertandingan ini.
Hal ini juga dilakukan apabila Persija Jakarta tandang ke Persib Bandung.
Di mana supporter dari Persija juga dilarang.
Untuk menonton langsung pertandingan di Bandung. Saya harap.
Kita semua tentu berharap.
Bahwa pertandingan ini dapat berjalan lancar.
Hingga usai dan hingga nanti.
Seluruh supporter pulang ke rumahnya masing-masing, Alfian.
Terima kasih Erlangga Wisnuaji.
Langsung dari Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.